Warga di Kabupaten Solok Selatan, Sumatera Barat yang menangkap seekor beruang madu karena sering masuk ke permukiman mereka.
Salah satu hewan buas tersebut kini sudah diamankan di Balai Konservasi dan Sumber Daya Alam setempat.
Beruang madu yang tertangkap berjenis kelamin jantan dan diperkirakan masih berumur di bawah 1 tahun. Ini cabenya.
Beruang ini ditangkap warga desa Sungai Lambai, Kecamatan Sangir, Kabupaten Solok Selatan dengan menggunakan perangkap babi hutan.